Sengaja dibanting atau gimana itu?
Enggak, kamu sengaja pengen Andin jatuh, itu gimana?
Enggak.
Aduh, aduh, ini apa sih? Kenapa sih teriak-teriak?
Ya ampun, suara kamu kenceng sekali marah-marah. Aduh.
Ini mah si Uya, si Kiki, Mirna itu kerja nggak pernah bener.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Ini amplopnya tadi jatuh.
Setelah hasil tes DNA ini Bapak terima.
Pak Al meminta Bapak untuk berjanji, Pak.
Saya permisi ya.
Enggak, tadi orang itu ketinggalan amplopnya di lantai.
Terus aku bantu ambil terus balikin.
Gagal deh aku tanya-tanya.
Karena amplop tes DNA itu tadi sama persis dengan yang dikasih Randy sama aku.
Itu kopi sama kuenya udah sampai.
Aku juga ke toilet sebentar aja.
Jangan sampai Andin di luar malah telepon-telepon Nino.
Jangan-jangan dari Nino.
Ya udah, sampai nanti ya, Kak.
Kamu apa-apaan sih, Mas?
Tiba-tiba masuk ke toilet perempuan ngambil handphone aku.
Jadi yang kamu telepon Rafael?
Iya, aku tuh lagi teleponan sama Kak Rafael tadi.
Dia mau ngasih anting ke aku.
Awalnya dia mau ngasih di rumah, tapi karena aku di sini jadi dia ke sini.
Lagian kamu ngapain bawa handphone ke toilet?
Kamu sendiri ngapain, Mas?
Sampai nyamperin aku ke kamar mandi perempuan?
Katanya tadi nggak mau nemenin.
Kenapa ngeliatin saya kayak gitu?
Sekarang mau nemenin.
Ini kantor ya, jangan aneh-aneh.
Mumpung ada di sini. Ayo.
Mana sih handphone aku? Loh, Pak Al? Saya salah masuk toilet ya? Maaf, Pak. Aduh. Parah banget.
Kenapa bisa seceroboh itu?
Aduh, pakai salah masuk toilet segala lagi.
Aduh, mana ada Pak Al lagi di dalam.
Eh, tapi bener kok ini toilet perempuan.
Kenapa Pak Al ada di dalam ya?
Kenapa Mas ada yang teriak? Kenapa?
Sekretaris saya tadi masuk.
Dikira salah masuk toilet, dikira toiletnya.
Laki-laki. Kayak teriak. Ada saya soalnya di sini kan.
Kamu sih ngapain juga masuk ke toilet perempuan?
Dan untung aja ini kantor kamu. Kalau bukan, habis kamu.
Saya juga nggak nyaman kali ada di toilet perempuan.
Yaudah kalau gitu, keluar. Ayo.
yaudah kok gitu keluar ayo
Ada Bu Andin juga.
Bu Andin apa kabar?
Pantes Pak Al ada di dalam.
Ternyata ada Bu Andin.
Nggak apa-apa, Pak. Udah, lupain aja.
Oh iya, saya udah rasanya udah lama banget deh nggak ketemu sama Bu Andin.
Bu Andin tambah cantik deh.
Pak Al di kantor suka senyum-senyum sendiri loh kalau mikirin Bu Andin.
Aduh, keceplosan lagi.
Kalau gitu Pak, Bu, saya permisi dulu ya.
Jadi sekarang kamu udah bucin banget mas sama aku.
Jadi kamu takut kehilangan aku dong?
Apaan sih? Gak usah percaya sama Feli.
Mas, gak usah ditahan, ngomongin aja ya kan?
Gak usah senyum-senyum.
Sepertinya cinta dan rasa percaya itu telah kembali.
Aku mohon jangan pergi lagi.
Tetaplah di hati dan menetap sampai aku mati.
Model aku biar mereka mampir terus.
Mereka.
Papa bersyukur aja. Berapapun, apa pun, bersyukur.
Sebentar, Pak. Setelah hasil tes DNA ini Bapak terima.
Pak Al meminta Bapak untuk berjanji, Pak, kalau Bapak tidak akan menghubungi lagi Bu Andin dan mengungkit masalah ini lagi, Pak.
Halo, Pak Randy. Pak, saya sudah cek barusan, transferan sudah masuk.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Maaf, maaf. Ah, ini amplopnya tadi jatuh.
Aku harus cari tahu.
Maaf, aku baru tahu kalau ada meeting dadakan sekarang.
Aku berangkat sekarang dulu ya, takut telat.
Ada meeting mendadak?
Iya, Pak, aku pergi bentar aja.
Kamu di sini aja, nanti aku jemput.
Kok perasaan gue gak enak ya?
Gue ngerasa ada yang disembunyiin sama Nino.

Sedang tidak aktif.
Apa aku langsung aja kantor Aldebaran ya?
Saya El Nino Prasetya.
Saya mau ketemu dengan Randy, asistennya Aldebaran.
Maaf Pak, hari ini Pak Randy sedang ada tugas keluar kota.
Baru berangkat 1 jam yang lalu.
Apa ada nomor yang lain?
Soalnya nomor Pak Randy yang biasanya saya telepon nggak aktif, Pak.
Setahu saya nggak ada, Pak. Hanya ada nomor yang biasanya dia pakai.
Mungkin Pak Randy sedang di dalam pesawat, makanya HP-nya dinonaktifkan.
Nanti bisa Bapak hubungi kembali.
Ya, kalau gitu makasih ya.
Randy nggak ada.
Pak. Bapak apa kabar?
Kok bisa ya kita ketemu di sini, Pak?
Bapak mau ketemu siapa?
Ini tadi saya mau ketemu dengan Randy, asistennya Aldebaran.
Tapi kayaknya orangnya lagi tugas luar kota dan saya nggak bisa hubungin.
Anda sendiri ngapain di sini?
Saya ada perlu sama Andin.
Bentar, ada telepon.
Kamu nggak ke kantor kan?
Tadi kan kamu juga udah pamit pulang dari kantor.
Sekretaris kamu juga udah bilang hari ini udah gak ada kerjaan lagi.
Ya Allah, baru aja aku janji untuk bahagiain Elsa.
Sekarang udah bikin dia kecewa lagi.
Maaf, Sa, ada sesuatu yang harus aku pastiin.
Yaudah, yaudah, nanti aku jelasin sama kamu.
Sekarang kamu masih di kafenya papa kan? Aku jemput ya.

aku jemput ya
aku jemput ya
pak rafael saya duluan ya
Sampai ketemu, Pak.
Pak Nino kok mencari Pak Randy?
Sepertinya ada masalah.
Saya ada janji sama Bu Andin, istrinya Pak Aldebaran.
Baik, Pak, sebentar saya pastikan dulu ya.
Dengan Bapak siapa?
Saya Pak Rafael.
Nino ke mana sih?
Perasaan gue gak enak.
coba tanya rafael deh
Anting.

Sekarang saya udah.
kayak empat puluh hari
memberikan kata pada sakit memuli
Ini. Halo? Halo, Kak?
Dengar suara saya nggak?
Sa, saya lagi di dalam lift nih.
Suara kamu gak kedengeran.
Nanti saya telepon balik ya.
Jangan-jangan Kak Rafael sengaja.
Jangan-jangan dia emang disuruh sama Mbak Andin.
Tapi kalau gue tanya ke Mbak Andin.
Nanti dia bakal nanya balik ke gue.
Kenapa gue mau anting itu?
Makin susah gue jawabnya.
Andini Karisma Putri, saya lagi kerja ya.
Bisa nggak usah senyum-senyum kayak gitu?
Gak ada yang lucu ya?
Siapa yang lucu?
Emang gak ada yang lucu kok.
Aku cuma senang aja ngeliatin kamu.
Apalagi kalau lagi serius.
Gantengnya kayak nambah dua kali lipat.
Permisi, Pak, Bu.
Ada tamu untuk Ibu Andin.
Namanya Pak Rafael.
Katanya udah janjian sama ibu sebelumnya.
Baik, Bu, sebentar ya.
Kalau gitu Pak, Bu, saya tinggal dulu ya.
Selamat siang, Pak Al.
Maaf saya mengganggu.
Gak apa-apa, silahkan.
Makasih banyak loh, Kak.
Oh iya, tadi gue ketemu sama Pak Nino di bawah.
Katanya Pak Nino mencari Pak Randy, asistennya Pak Al.
Tapi kata resepsionis di bawah, Pak Randy-nya nggak ada.
Ya, Randy memang saya tugaskan keluar kota.
Jadi Nino mencari Randy.
Katanya sih begitu, Pak.
Pak Nino kelihatan panik dan cemas.
Ada apa ini?
Kenapa perasaan gue jadi gak enak?
Kayaknya urusan gue udah selesai.
Mengantarkan anting itu dengan selamat ke pemiliknya.
Ya Kak, sekali lagi terima kasih banyak ya udah nganterinnya.
Sebenarnya gue masih penasaran.
Kenapa Andin sampai suruh gue bohong ke Elsa?
Tapi kayaknya nggak enak dibahas di sini.
Ada suaminya Andin.
Nanti aja deh.
Gue tanyain lagi.
Ya, santai aja nih.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Saya permisi ya, Pak.
Terima kasih banyak.
Ngapain cari Pak Randy ya?
Saya juga nggak tahu.
Apa ini ada hubungannya dengan hasil tes yang diberikan Randy ke Nino kemarin?
yaudah kita balik
Kunci rumah masih ada kan di kamu?
Ya.
Ingat pesan papa ya.
Baik-baik kalian berdua.
Saling jaga kepercayaan.
Papa senang kalian berdua gak jadi cerai.
Ini kan semua juga berkat papa sama mama yang udah support.
Udah doain pernikahan aku.
Sama.
Kali ini kalian betul-betul menjaga.
Keutuhan pernikahan dan rumah tangga.
Udah, kita pamit ya.
Kamu tuh tadi dari mana?
kau teman aku
Kamu cerita sama aku.
Aku harap nggak ada kebohongan ya di sini.
Habis dari kantor Aldebaran.
Kamu ngapain ke sana?
Mau ketemu dengan Randy.
Ngapain kamu cari Randy?
Kamu ingat orang tadi aku balikin amplopnya?
Di amplop itu ada tulisan.
Sama seperti yang Randy ngasih sama aku.
Ya terus masalahnya apa?
Ya, aku nggak sengaja dengar di telepon.
Dengan menyebut nama Randy.
Kalau Randy sudah mentransfer uang ke dia.
Seolah olah dia sudah mengerjakan sesuatu yang.
Disuruh sama Randy.
Kamu tuh mikirnya terlalu jauh deh, sayang.
Emang cuma ada satu Randy di dunia ini?
Ya sekarang gini deh sayang.
Mungkin aja orang itu emang kerja di lembaga tes DNA itu.
Terus bisa aja kan?
Orang itu yang emang dimintain sama Randy.
Buat salin tes DNA itu untuk dikasih ke kamu.
Mungkin aku salah.
Kamu tuh udah janji loh.
kenapa masih aja
Aja.
Ya.

Ya Allah.
aku pikir aku sudah datang
Bagianku sudah datang.
Aku pikir pernikahanku dan Nino sudah aman sekarang.
Tapi baru beberapa jam.
Udah ada hal yang bikin aku ketakutan lagi.
Kalau semua kebohongan ini terbongkar.
Sayang, ada-ada aja deh ah.
Mas, aku udah boleh mulai kerja lagi kan?
Ya kan, masa aku gak ngajar-ngajar sih?
Nanti lama-lama aku dipecat loh.
Kok berhenti, Mas?
Saya itu sempat ngurus izin kamu ke kampus.
Saya kasih suara dokter yang dari Rumah Sakit Sejahtera ke kampus kamu.
Dan kamu dapat izin selama 10 hari.
Kok lama banget sih, Mas?
Ngeluh terus ya. Harusnya kamu tuh bersyukur.
Ya aku bosan.
Yaudah besok aku minta izin ya.
Dari awal pembukaan sampai sekarang aja aku belum ke sana.
Gimana kalau nanti Andin ketemu Nino di cafe nya papa?
Apalagi sekarang Nino kan lagi cari Randy.
Kamu gak mau ganti liburan kita yang waktu itu ketunda?
Saya udah merencanakan untuk liburan lagi sama kamu soalnya.
Kamu kenapa sih, Mas?
Ngajakin aku liburan terus.
Ya, jangan-jangan kamu mau.
Mau nggak? Kalau nggak mau yaudah.
Yaudah yuk, mau ke mana kita?
Tapi kita terlalu jauh deh.
Gak usah dipikirin, itu urusan saya.
Kamu beresin aja itu baju-baju sama koper.
Tapi aku senang sih, Mas.
Akhirnya kamu ngajakin aku untuk liburan.
Saya masih punya rahasia sama kamu.
Tapi saya harap kamu mengerti.
Kalau yang saya lakukan sekarang adalah demi keutuhan keluarga kita.
Itu kopernya Elsa kan?
Ini kopernya.
No, kamu sama Elsa bukannya.
Aku udah putuskan untuk mencabut gugatan cerai aku terhadap Elsa.
Aku bawa Elsa balik ke rumah.
Aku bener-bener nyesel atas perbuatan aku yang kemarin.
Aku bahagia banget.
Masih dikasih kesempatan untuk menjadi menantu mama sama papa.
No, bukannya hari ini.
Sidang cerai kamu sama Elsa.
Aku tahu ini mungkin berat.
Buat mama sama papa.
Ini sudah keputusan aku.
Dan keputusan aku sudah bulat.
Untuk memaafkan Elsa dan menerima Elsa kembali.
Mama sama papa pun.
Bisa terbuka hatinya untuk menerima.
Kita harus hargai keputusan Nino ya.
Untuk kebahagiaan kamu.
Pasti mama sama papa dukung.
Yaudah kalau gitu makasih ya.
Aku bawa dulu barang-barang Elsa.
Sepertinya mama belum ikhlas. Iya.
Ya sih, Pak.
Apa yang udah Elsa lakukan?
Kemarin-kemarin itu benar-benar sangat menyakiti mama, Pak.
Jadi mama gak yakin apa mama bisa.
Bisa seperti dulu ke Elsa, Pa.
Papa juga akan coba seperti itu, Ma.
Iya ma, jadi aku sama Andin tuh mau liburan.
Soalnya kan liburan yang kemarin sempat ketunda kan.
Mama senang sekali dengarnya. Ya.
Titip Rena ya, Ma.
Kamu have fun berdua sama Andin liburan.
Kayak Pak Bos tuh ketagihan ya ngajakin lo liburan, Din.
Ya harus emang kayak gitu, Mbak.
Kalian berdua ini apaan sih?
Ih, jangan kayak gitu.
Kita tuh berdua tuh selalu ngedoain yang baik-baik aja buat lo sama Pak Bos.
Pokoknya Kiki itu ngedoain Mbak Andin terus tuh pokoknya siang, pagi, malam, gempol terus.
Doain apa sih?
Kalau boleh tahu.
Kembar-kembarannya itu hadir di dalam rumah ini.
Ya, Mbak, ya.
eh yang pelan
Gue tuh gak kebayang deh.
Kalau misalkan Andin ntar hamil.
Kayaknya kalau selimutnya bayinya kita seret gitu doang.
Kita langsung kena sembur kali ya, Mbak.
Khawatirnya dia kan bisa berkali-kali lipat.
Bukan lagi.
Hati-hati ya, jalannya pelan-pelan.
Eh, kalian bertiga ngapain berdiri di situ?
Ngalahin jalannya Andin, kalau kesenggol Andin jatuh gimana?
Iya, Pak Bos.
Ini kursi, meja, karpet, terus lampu ini kenapa ada di sini?
Pak Bos, ini kan dari dulu emang udah di sini, dari saya semenjak masuk sini.
Gak usah bantah saya ya.
Iya, Pak Bos.
Mas, udah jangan marah-marah.
Saya begini karena saya pengen kamu aman.
Mereka bertiga aja kerja nggak bener.
Lah terus ngapain di sini berdua?
Sengaja dibanting atau gimana itu?
Enggak, kamu sengaja pengen Andin jatuh, itu gimana?
Aduh, aduh, ini apa sih? Kenapa sih teriak-teriak? Ya ampun, suara kamu kenceng sekali, marah-marah. Aduh.
Ini mah si Uya, si Kiki, Mirna itu kerja nggak pernah bener.
Ini kursi, meja, tuh mainannya Rena berantakan taruh di sini.
Ini kalau misalkan Andin jalan terus Andin kepleset tuh gimana, Ma?
Sayang, meja kursi dari dulu udah ada di sini.
Udah sabar dong.
Ya tetap aja, mah.
Harusnya mereka sadar kalau Andin mau jalan, Andin mau lewat sini, itu dipindahin semuanya.
Lapar kamu mau makan? Ya udah kita ke meja makan ya.
Calm down dong, tenang.